Dan penantian KPUD DKI Jakarta akan munculnya calon perseorangan dalam Pilkada DKI Jakarta 2017 menemui titik terang.
Pasangan Ihsanuddin Nursi dan Ahmad Daryoko menyerahkan 600.000 KTP dukungan.
Ihsanuddin Nursi datang ke KPUD DKI Jakarta bersama calon wakilnya Ahmad Daryoko dan komunitas pendukung Ihsanuddin Nursi.
Bakal calon gubernur dan wakil gubernur DKI ini juga membawa seluruh berkas dukungan warga Jakarta yang telah dikumpulkan sejak Oktober 2018.
Meskipun tidak nyaring terdengar, sepak terjang komunitas pendukung Ichsanuddin Noorsy mengedepankan kearifan lokal. Jalur independen.
Pendapat tingkat kecerdasan masyarakat di Jakarta melebihi dari seluruh provinsi. Dalam pengalaman saya di hampir semua pilkada, ketika saya terjemahkan itu di Jakarta, maka Jakarta sesungguhnya paling menarik ketika calon independen bisa ketemu dengan aspirasi yang muncul pada masyarakat seperti itu. Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Rian Hasri di kantor KPUD Jakarta.
Rian, sudah ada pasangan Ihsanuddin Nursi dan juga Ahmad Daryoko yang akhirnya mendaftar sebagai calon gubernur DKI Jakarta lewat jalur independen.
Selain pasangan ini, adakah calon independen lainnya yang sudah mendaftar hari ini?
Reinhard Sirait, sayang sekali memang itu juga yang menjadi penantian kita.
Gubernur, pasangan calon gubernur dan wakil gubernur yang akan mengajukan diri sebagai calon perseorangan yang nantinya juga akan ikut pada kontestasi politik atau Pilkada DKI Jakarta 2017.
Dan sampai dengan tadi ditutup proses pendaftaran bakal calon gubernur DKI Jakarta, memang hanya kubu Ichsanuddin Noorsy dan juga Ahmad Daryoko yang sudah memenuhi persyaratan awal.
Yaitu mengumpulkan lebih dari 503.
32 ribu KTP dukungan.
Kubu Ihsanuddin Nursi sendiri telah mengumpulkan sekitar 600 KTP dukungan dari seluruh wilayah di DKI Jakarta.
Dan kini memang berkas tersebut akan dilakukan penghitungan lagi untuk menetapkan apakah memang dukungan tersebut menyusut ataukah memang bertambah.
Jika memang bertambah, maka itu otomatis nanti akan berlanjut lagi pada proses berikutnya, yaitu verifikasi administrasi dan juga verifikasi faktual.
Dan ketika seluruh rangkaian proses ini telah selesai, maka nantinya Ichsanuddin Noorsy dan juga Ahmad Heriyoko.
Baru akan diumumkan sebagai calon gubernur yang bisa mengikuti Pilkada 2017 melalui jalur independen.
Dari seluruh nama yang sebelumnya juga beredar mungkin banyak di media.
Dari sampai dengan saat ini KPUD DKI Jakarta sendiri telah menghitung setidaknya ada 7 calon yang datang bertandang ke KPUD DKI Jakarta.
Namun yang datang lengkap dengan seluruh persyaratan yang ditetapkan oleh KPU DKI Jakarta hanya kubu Iswanuddin Nursi dan juga Ahmad Daryoko, Reinhard.
Rian, Anda katakan ada.
Tujuh calon yang datang, tapi yang lengkap hanya Ihsanuddin Nursi.
Bagaimana dengan calon lainnya? Apakah memang mereka belum melengkapi persyaratan untuk maju sebagai independen atau akan datang kembali nanti ke KPU DKI Jakarta?
Ya Reinhardt, kalau memang seperti itu sudah tidak mungkin lagi mereka datang ke KPUD DKI Jakarta.
Karena seluruh proses pendaftaran itu sudah ditutup pada jam 4 sore ini.
Jadi itu otomatis hanya ada satu pasangan calon independen yang nantinya akan melenggang.
Itu pun jika seluruh verifikasi data, verifikasi faktual, verifikasi administrasi telah ditetapkan, Reinhard.
Jadi otomatis seluruh pencalonan melalui jalur independen itu sudah berhenti, sudah selesai hari ini pada jam 4 sore tadi dengan hanya ada satu pasangan calon independen yang boleh maju ke kontestasi politik Pilkada DKI Jakarta 2017, Reinhard.
Satu pasangan calon saja yang akan maju dalam Pilgub DKI Jakarta.
Adakah tanggapan dari KPUD Jakarta, Rian?
KPUD DKI Jakarta memberikan tanggapan simpel sebenarnya.
Mereka sudah melakukan suruh langkah, baik itu juga sosialisasi selama beberapa waktu sebelumnya dari tahun 2015 juga sudah dilakukan.
Memang ada sejumlah penyesuaian persyaratan di mana juga ada peningkatan dari kriteria calon perseorangan yang boleh maju melalui jalur independen.
Tetapi hari ini kita melihat bagaimana sebenarnya pesta demokrasi.
DKI Jakarta memang menyedot perhatian banyak orang.
Namun sepertinya kami melihat sendiri.
Kami melihat sendiri dari jalur independen, dari orang-orang perseorangan yang tidak didukung oleh parpol.
Hanya sedikit sekali yang memang benar-benar menunjukkan tekad mereka untuk mengubah Jakarta melalui jalur yang mereka himpun sendiri.
Dari konstituen yang mereka dekati, tidak tanpa melalui jalur parpol.
Sehingga otomatis memang tanggapan sederhana yang diberikan ini hanya ada satu pasangan calon.
Dan juga sudah menutup seluruh rangkaian pendaftaran calon independen yang akan ikut pada proses Pilkada DKI Jakarta
Baik, dan selanjutnya akan diverifikasi terlebih dahulu.
Artinya ada satu saja bakal calon gubernur DKI Jakarta yang maju melalui jalur independen.
Isanuddin Nursi dan Ahmad Daryoko.
Terima kasih Rian Hasri langsung dari KPUD DKI Jakarta.